Mereka adalah warga binaan yang berada di Panti Sosial Bina Laras Harapan Sentosa 3.
Di Kelurahan Grogol Petamburan, Jakarta Barat.
Para warga binaan ini diberikan rehabilitasi psikososial.
Agar ketika kembali ke masyarakat,
Sudah dinyatakan pulih sepenuhnya secara mental dan spiritual.
Berbagai keterampilan diajarkan.
Seperti membuat keset, sapu, sandal, mote, memijat, dan mencuci baju.
Kepala Panti Sarimah mengatakan pembekalan dan pelatihan yang diberikan.
Membuat mereka lebih bermartabat dan punya kedudukan yang sama dengan manusia lain.
Saya sangat tertarik, Bu Sarimah, pada saat masuk ke dalam lingkup panti ini.
Ada tulisan moto memanusiakan manusia.
Nah, bagaimana aplikasi
Memanusiakan manusia ini kepada mereka yang ada di sini, Bu, selepas nanti mereka keluar?
Ya, emang itu moto utama kami, memanusiakan manusia.
Karena memang mereka itu adalah orang-orang yang datang dari jalanan.
Hasil razia yang tadinya mereka tuh tata cara kehidupan itu mungkin sudah lupa dia.
Bagaimana cara mandi yang benar, bagaimana makan yang benar.
Bagaimana dia tertib mengantri untuk makan.
Untuk mandi dengan kapasitas seperti ini.
Jadi dengan keterbatasan mereka, kami wajib sebagai petugas memanusiakan mereka.
Dengan cara memberikan step by step bagaimana kehidupan normatif buat mereka.
Coba dibayangkan, mereka ini banyak tadinya dipasung.
Bagaimana cara mandi yang benar mereka mungkin sudah lupa.
Terlepas dari keluarga, di jalanan ditemukan Satpol PP.
Dikirim ke panti.
Psikiater Safitri Wulandari mengatakan,
Selain terapi psikofarmaka atau obat-obatan,
Terapi suportif lain seperti yang dilakukan oleh Panti Sosial Bina Laras Harapan Sentosa 3 ini.
Dapat membantu proses pemulihan orang dengan gangguan jiwa.
Dengan adanya panti kemudian menampung mereka.
Dan di panti itu juga mereka kan tidak dibiarkan hanya diam saja.
Mereka juga diberi kegiatan.
Yang saya tahu tuh mereka ada kegiatan keterampilan.
Kemudian juga diajak bersosialisasi, berkomunikasi.
Karena selalu ada petugas-petugas panti yang mendampingi di sana.
Itu cukup membantu bagi mereka karena jadi mereka kondisinya terawasi gitu.
Selain itu, panti-panti sosial juga saat ini sudah mulai bekerja sama.
Dengan institusi kesehatan dalam memberikan dukungan terapi bagi mereka.
Jadi dibawa untuk kontrol teratur, diberi terapi.
Dilihat perkembangannya seperti apa.
Jadi kondisi mereka itu bisa terawasi dengan cukup baik.
Stigma negatif terhadap orang dengan gangguan jiwa ternyata bisa dipatahkan.
Lelaki yang berprofesi sebagai pemadam kebakaran ini dahulu sempat dinyatakan
Sebagai orang dengan gangguan jiwa.
Tapi setelah rutin dan patuh berobat,
Serta sudah tidak lagi mendapatkan perawatan di rumah sakit jiwa sejak tahun 2009.
Kini ia tetap bisa melanjutkan pekerjaannya sebagaimana mestinya.
Saya akuin, saya bekerja di Dinas Pemadam Kebakaran ini tugas atau bebannya itu sangat berat.
Maksudnya memang capek gitu kan.
Ya, apalagi sistem jam kerjanya itu 24 jam, Mas.
Jadi memang lelah gitu kan.
Cuman walaupun lelah seperti itu saya.
Kebetulan saya berteman dengan teman-teman yang memang bersahabat gitu, Pak.
Udah tahu saya seperti apa, punya riwayat seperti apa.
Mereka menghibur gitu kan supaya saya jangan bengong.
Jangan diem sendirian gitu kan.
Kemudian akhirnya saya happy gitu kan dengan bekerja.
Saya lebih semangat.
Udah enjoy gitu, Mas.
Jadi enjoy gitu kan.
Dukungan rekan kerjanya membuat rasa percaya diri Ari Sabana kembali stabil.
Bagi Wawan Ruswandi,
Ari merupakan sosok yang taat beribadah dan ulet dalam bekerja.
Ari pun dinilai mampu berkomunikasi dan bekerja sama dengan baik dalam tim kerja.
Merasa bersyukur sama dia karena udah normal kembali gitu, udah pulih.
Karena kebetulan dia job di sini, posisi di sini kan sibuk terus, Pak, dengan operator itu.
Jadi ada perubahan, udah perubahannya udah bagus.
Bentuk support atau Dukungan seperti apa? Support.
Ya, dari rekan-rekan mengucapkan alhamdulillah Pak, udah sehat gitu.
Bisa normal bergabung lagi.
Selain terapi farmakologi yang tepat dan teratur,
Perlakuan manusiawi kepada mereka dengan masalah kejiwaan.
Niscaya dapat mempermudah pemulihan kesehatan orang dengan gangguan jiwa.
Arman Helmi, Jakarta.